Berlian biru terbesar di pasaran Asia akhirnya terjual.
Seharga 31,8 juta dolar Amerika atau sekitar 420 miliar rupiah.
Dalam sebuah lelang di Hong Kong. Ada yang beli nih, Put, ya?
Ada yang beli, itu dia luar biasa.
Berlian biru seberat 10,10 karat yang diberi nama Vivid Blue Diamond itu.
Terjual kepada seorang penawar yang tidak dikenal.
Melalui sambungan telepon pada lelang di Sotheby's di Hong Kong.
Dan penjualan berlian dengan harga fantastis ini merupakan sebuah rekor tersendiri.
Di dalam dunia pelelangan tahun ini.
Jadi sebelumnya rekor pelelangan berlian termahal terjadi di Jenewa, Swiss.
Tahun 2015 tahun lalu.
Saat itu berlian Vivid Blue juga beratnya 12 karat.
Terjual seharga 48,5 juta dolar atau setara 640 miliar rupiah.
Ini anonim nih yang beli ini namanya.